Terima kasih banyak sudah menjaga keluarga kita.

terima kasih banyak sudah menjaga keluarga kita
Sebaiknya saya hubungin Pak Al untuk bilang kondisi ibu seperti ini.
Benar, Bu. Nanti kalau tidak memberitahu Pak Al, kami disalahkan. Aduh.
Menurut saya kayak lebih baik jangan deh ya.
Vera, tunggu, Vera.
Sebenarnya aku masih kepikiran.
Vera sampai lari kayak gitu sebenarnya ada apa ya?
Apa yang dia takutkan sampai dia begitu menghindari untuk bicara sama aku?
Aku seneng deh, Mas.
Di saat-saat sibuk kerja, kita masih bisa nyempetin waktu buat lunch bareng kayak gini.
Saya punya sesuatu buat kamu.
Pemberian dari mama saya.
Sebagai tanda kalau.
Kamu diterima sebagai.
Ya ampun, Mas.
Aku gak nyangka deh, Mas.
Tante Mayang bener-bener ngasih aku cincin.
Memang bukan cincin baru sih.
Cincin turun temurun di keluarga saya.
Kamu yang makein.
Boleh banget dong.
Adi, cincin mama kamu bagus banget.
Kamu makin cantik pakai cincin itu.
Ini kayaknya cincinnya emang.
Cuma cocok di jari aku deh.
Pasnya cuma di jari aku deh kayaknya.
Kayaknya yang berhak memakai cincinnya cuma aku deh.
Itu cocok banget di kamu.
Kita cari makan yuk.
Yuk, oper aku.
Paket buat siapa, Ma?
Buat Randy, Pa.
Kamu baru pulang, Nak.
Ren, kebetulan nih.
Ada paket buat kamu.
Baru aja datang.
Paket dari siapa, Ma?
Mama juga nggak tahu dari siapa.
Nggak ada nama pengirimnya.
Ini cincin mama yang udah aku kasih ke Bella. Loh.
Kok dibalikin lagi sih?
Bella udah mutusin aku secara sepihak, Ma.
Dia udah batalin rencana pernikahan.
Papa tahu ini sangat berat buat kamu.
Ini semua pasti rencana Allah.
Kalau memang kamu itu berjodoh sama Bella, pasti kalian itu akan bersama.
Tapi kalau kalian tidak berjodoh, pasti Allah akan gantikan yang lebih baik lagi, Ren.
Ya, kamu gak boleh sedih.
Kenapa kok ngelamun?
Ya, saya cuma gak nyangka aja.
Ternyata cincin ini pas banget di kamu.
Cantik banget cincinnya.
Al, teror itu datang lagi, Al.
Apa yang terjadi, Ma?
Tadi mama dikirimin paket.
Isinya telur busuk sama ikan busuk.
Terus ada foto keluarga kita dicabik-cabik.
Dan di belakang foto itu ada tulisan.
Semua belum selesai.
Baik-baik aja kan? Semua baik-baik aja kan?
Mama oke, mama baik-baik aja. Tapi.
Ya, shock aja sedikit.
Untungnya tadi ada Irfan datang ke sini.
Nolongin mama dan sempet nangkep pengirim paket bermotor itu.
Sayangnya si pengirim paket udah keburu pergi.
Agak sedikit luka, Irfan.
Yaudah aku pulang sekarang ya.
Tolong bilangin sama Om Irfan terima kasih banyak sudah menjaga keluarga kita.
Aku berangkat sekarang ya, Ma.
Ya, sepatunya copot ya. Kasian deh lo. Itu namanya teguran dari Allah, Sobri. Makanya jangan sombong.
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Para santri semua, perhatikan ke arah Ustadz Musa semua.
Baik, kali ini Ustadz Musa yang mulia dasantun akan memberikan tips.
Bagaimana caranya kalian supaya bisa tetap bersemangat?
Untuk lari maraton dari garis start sampai menuju dengan garis finish.
Caranya cukup mudah.
Kalian semua harus membayangkan kalau kalian ini lagi puasa.
Jadi ketika kalian lari, kalian bayangkan kalian itu sedang berpuasa.
Di bawah terik matahari.
Kemudian kalian bayangkan bahwa garis finish itu seperti azan maghrib.
Nah, coba kalian pikir.